Lewat pertarungan dramatis, tim Garuda Muda Indonesia akhirnya melaju ke babak final SEA Games 2019.
Setelah di semifinal menekuk Myanmar 4.
Pertandingan harus diselesaikan melalui babak perpanjangan waktu setelah di waktu normal kedua tim bermain imbang 2-2.
Berkat izin Allah, Indonesia kita masuk ke final.
Dengan perpanjang waktu, saya pikir ini pertandingan yang dramatis.
Dan waktu unggul 2-0 sebenarnya lebih menang lebih awal sebenarnya 45 menit.
Tetapi ada, ya sepak bola begitu, ada kelengahan sedikit dan.
Dan tetapi anak-anak begitu confident.
Perpanjang waktu menjadi 4.
Dan pertandingan ini.
Secara game jauh lebih baik dari.
Dan mudah-mudahan apa yang
Kami sampaikan di awal.
Sesuai dengan periodisasi.
Persiapan tim nasional Indonesia.